Sekar, kamu di mana sih, Nak?
Ibu sudah stres sampai sekarang kamu belum ditemukan.
Aku nggak mau makan apa-apa, Bang.
Eh, di sini mana ada kolor berkeliaran?
Otakmu ya kolor aja isinya.
Aku gak mau digigit ular.
Eh, di mana ada ular?
Manja banget.
Tak pikir ular.
Kagak ada. Jebol.
Apaan sih?
Kok awake panjang?
Enak banget ya baksonya, Dam.
Enak kan, Dap?
Kurang nih aku.
Astaga, Adam, kamu tuh udah makan 4 mangkok.
Kok aku jadi nggak ngantuk ya?
Iya ya, Dam.
Kok setiap aku selesai makan tuh bawaannya ngantuk banget.

Perasaan ini baju Kak Sekar.
April, Kali, Kak April.
Kita pulang.
Ali sama Rafa mainnya ke mana sih?
Masa sampai jam segini belum pulang-pulang?
Rafa, Ali, April, hati-hati ya tuh.
Kok naik sepedanya gerasak gerusuk gitu?
Kenapa sayang Rafa, ya Allah?
Kenapa meni pucet kieu?
Mami, tadi ada siluman ular.
Di jurang ular, Tante.
Tadi aja.
Aku dibelit kenceng banget.
Ya ampun, kalian ngapain sih main-main ke sana?
Iya, Mi. Tadi April sempat ditangkap.
Untung aja Ali bantuin.
Tadi dia juga sempat kejar kita, tapi sekarang dia nggak tahu ke mana.
Aduh, ya udah gini aja.
Sekarang April pulang aja ya, udah sore ya.
Kalian berdua kan Mami udah bilang jangan suka main ke hutan sore-sore.
Udah sana April cepet pulang.
Sekarang Rafa sama Ali masuk dulu.
Bersih-bersih badan Gi.
Kalau sampai siluman ular teh udah merayap sampai ke kampung.
Nih, kalau mau cantik paripurna harus dirawat.
Dari kepala sampai kaki.
Rambut udah digodok.
Sekarang tinggal muka.
Ini dia maskernya.
Kita pakai dulu.
Tinggal di pak.
Kok bisa beda?
Wah, ini sih bisa jadi primadona kampung sini dong.
Coba dilihat dulu mana muka cantiknya.
Cantik ke kanan.
Cantik ke kiri.
Kok kayak ada yang beda nih.
Bukannya kalau ke kanan ke sono, ke kiri ke sini.
Kok kacanya nggak kompak?
Ini sih bukan aku.
Aduh, aduh, aduh.
Sekar, kamu di mana sih, Nak?
Ibu sudah stres sampai sekarang kamu belum ditemukan.
Nanti kamu sakit loh.
Kan kamu belum makan seharian.
Abang beliin makanan ya.
Kayaknya ada suara.
Kayaknya di luar sana.
Terus gimana keadaannya Polela?
Ini Pak RT.
Habis beli makanan.
Masih mikirin Sekar yang hilang.
Yang penting kita usaha.
Saya akan temenin terus Bang Ridwan.
Makasih ya Pak RT ya.